Jika selama ini Anda mencoba gelato dengan varian rasa buah-buahan, vanila, atau mungkin juga coklat.
Kali ini saya akan mengajak Anda untuk mencicipi rasa gelato dengan cita rasa lokal yang lain.
Seperti misalnya martabak, rujak Aceh, klepon, atau mungkin juga kecombrang dan juga buah-buahan yang lainnya.
Sebuah kedai di kawasan Kemang, Jakarta Selatan hadir sejak tahun 2016 menyajikan rasa gelato khas Nusantara.
Berbeda dengan rasa gelato pada umumnya, varian rasa seperti martabak, rujak Aceh, klepon, kecombrang, dan 16 rasa unik lainnya dapat kita temui.
Rasanya pun sangat identik karena dibuat dengan bahan-bahan alami.
Saya sudah mencoba tiga varian rasa ini, mulai dari rasa rujak, klepon, kemudian juga martabak manis.
Ketiganya memiliki rasa yang hampir mirip, seperti misalnya rasa rujak dengan buah-buahan, rasa klepon, dan juga rasa martabak manis.
Pengunjung yang datang dibuat penasaran.
Dengan rasa yang memanjakan lidah namun tidak ditemui di tempat yang lain.
Kalau saya pribadi kan karena saya suka sayuran, itu saya lebih cenderung ke ini, ke kemangi dan kecombrang.
Itu enak banget es krimnya.
Tapi kalau keluarga saya itu macam-macam.
Kalau anak saya lebih suka ke coklat, vanila.
Ide menuangkan rasa lokal ke dalam sajian es krim khas Italia atau gelato.
Muncul karena ingin menampilkan kudapan.
Nusantara yang berbentuk dessert.
Kalau gelatonya sendiri mungkin nggak langsung buat langsung jadi gitu.
Mungkin kayak gelato tuh butuh research yang lumayan panjang.
Jadi supaya rasanya itu mirip dengan gelato yang pada umumnya gitu.
Yang santannya, yang pandannya, yang gula merahnya.
Jadi butuh lebih dari 20 kali sampai 30 kali coba untuk membuat sebuah gelato, klepon gitu.
Begitu juga martabak ataupun rujak Aceh.
Selain dapat memesan langsung di tempat,
Bagi yang ingin menikmati di rumah saja,
Dapat pula memesan melalui aplikasi pengantaran online.
Untuk memuaskan rasa penasaran sajian khas Indonesia berbentuk gelato.